Dan dari Jakarta sekarang kita menuju ke Jawa Timur.
Ombak setinggi lebih dari 5 meter menerjang puluhan rumah di Desa Selok Awar-Awar, Pasirian, Lumajang.
Akibatnya satu rumah roboh dan 9 lain terendam pasir.
Ombak setinggi lebih dari 5 meter itu membuat panik penduduk.
Mereka takut gelombang tinggi itu adalah tsunami.
Terjangan ombak ini membuat satu rumah roboh dan 8 rumah lainnya tidak bisa dihuni karena terendam air.
Sedang sisanya tergenang air laut.
Gelombang pasang sudah datang sejak 3 hari lalu.
Tidak hanya merendam rumah warga, gelombang tinggi di pantai Watu Pecak juga merendam puluhan hektar sawah milik warga desa Selok Awar-Awar.
Akibatnya padi yang sudah menguning terancam gagal panen.
Para petani diperkirakan merugi ratusan juta rupiah karena banjirop.
Ada yang sudah panen.
Kalau terendam gini gimana, Pak?
Kerugian berapa Pak petani?
Kira-kira 100 lebih.